Pemerintah Provinsi Jawa Timur mendapatkan laporan kasus pertama wabah penyakit mulut dan kuku (PMK) di Kabupaten Gresik pada 28 April 2019.
Menurut data Dinas Peternakan Jawa Timur hingga 9 Mei 2022, sekitar 1.600 ekor sapi terkena wabah PMK di 4 kabupaten Jawa Timur.
Dari total tersebut, 19 di antaranya mati.
Menurut pengamat pertanian dari Asosiasi Ekonomi Politik Indonesia Khudori, Jawa Timur adalah sentra ternak sapi terbesar di Indonesia.
Di tahun 2021, dari total 18 juta ekor sapi, 4,9 juta ekor ada di Jawa Timur.
Sehingga jika populasi sapi di Jawa Timur menurun, kegiatan ekonomi nasional akan terkena dampak.
Itu artinya ekonomi yang kemarin tertekan oleh COVID.
Sekarang sudah agak pulih gitu.
Itu kemungkinan akan tersendat, gitu, akan tersendat.
Terutama di subsektor peternakan dan pertanian ya.
Di wilayah-wilayah konsumen yang selama ini menggantungkan pasokannya dari Jawa Timur.
Itu pasti akan terasa nanti.
Dalam beberapa minggu, dalam beberapa bulan ke depan itu akan ada kemungkinan harga akan naik.
Apalagi nanti tarikan utama permintaan itu besar pada saat Idul Adha. Gitu.
Sejauh ini, Perumda Dharma Jaya, badan usaha milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Yang bergerak di bidang perdagangan dan industri daging.
Belum melihat adanya kekurangan pasokan maupun peningkatan harga daging sapi.
Akibat merebaknya wabah PMK di Jawa Timur.
Karena selain dari Jawa Timur, Perumda Dharmajaya juga mengambil pasokan sapi.
Dari Jawa Tengah, Sumatera, dan Nusa Tenggara Timur.
Namun, mereka tetap melakukan langkah antisipasi.
Mengingat perayaan Idul Adha akan datang.
Biasanya pada saat Idul Adha, sapi-sapi dari beberapa wilayah di Jawa Timur masuk di tempat kami.
Untuk dijadikan kurban untuk warga DKI Jakarta.
Antisipasi dari kami adalah kami berusaha mencari supply chain dari beberapa tempat lain.
Ada di peternakan kami juga yang ada di wilayah Serang.
Yang sudah kita siapkan untuk event Idul Adha.
Jadi mungkin nanti apabila di daerah Jawa Timur terpaksa tidak bisa masuk di DKI Jakarta.
Kami sudah mempersiapkan beberapa pasokan dari wilayah lain.
Saat ini Kementerian Pertanian tengah melakukan pencegahan dan tracing wabah PMK pada ternak.
Serta berkoordinasi dengan pemerintah daerah Jawa Timur untuk melakukan lockdown zona wabah. Karmel Mursalim, Imam Muhairib,